Elsa tetap dipindahin, tapi aku mau di rumah aja.
Aku mau jagain mama sama Rena, takutnya ada penyusup lagi kan.
Penyusup gimana ya maksudnya?